Ngajual sabaraha videona, coy?
700. Berapa dijualnya berapa? 300.000. Ke mana dijualnya? Ke orang Solo, Denny Novianto. Langsung. Terus dijual lagi ke mana itu? Nggak tahu, Pak. Dari situnya nggak tahu dijual lagi ke mana. Udah.
Berapa bikin video?